Kamu udah bikin ketupat belum, Doi?
Saya nggak bisa bikinnya, Ceng. Susah.
Saya nanti mau beli aja yang udah dianyam.
Kamu udah bikin, Ceng?
Kok yang udah dianyam sih?
Maksud saya bukan bikin kulit ketupat, bikin ketupat yang direbus.
Udah bikin belum?
Ketupat, doi, ketupat.
Kamu udah ngerebus ketupat atau belum?
Alhamdulillah, ada paket Lebaran dari Pak RW. Jadi bisa beli baju.
Iya, Mang. Alhamdulillah.
Mang Apip kok diem aja?
Memangnya nggak dapat paket dari Pak RW ya?
Centin gimana, Mang?
Kabarnya nggak jualan lagi?
Sepertinya enggak, Jang.
Teh Entin lagi sibuk sama bayi.
Itu jadi saya bingung.
Gak ada pemasukan buat saya.
Kan Mang Apip sudah banyak duit.
Waktu jualan takjil kemarin.
Iya, kalau buat beli baju Lebaran mah ada.
Tapi kalau buat nabung nggak ada.
Di Cibatu ada jualan baju murah, Mang.
Tukerin kupon ke balai desa tuh.
Kita mau nemenin ke Cibatu.
Nganterin Mang Apip belanja Lebaran.
Gimana sih kalian?
Kemarin sudah saya tolongin.
Saya bukan nggak mau ngebantuin Kang Dadang.
Beneran saya mau ke Cibatu.
Mau belanja baju Lebaran.
Ini Kang.
Jajang sama Waoding mau ngantar saya.
Lain kali pada minta tolong saya nggak mau bantu ya.
Ibu punya pekerjaan yang baik.
Majikan yang baik.
Jadi kita di sini tenang.
Iya, Pak, alhamdulillah.
Supaya ibu dikasih keselamatan.
Febri mah selalu doain ibu yang terbaik, Pak.
Gak kayak bapak.
Kan Bapak udah bilang sama kamu, Neng.
Bapak gak ada hubungan apa apa.
Sama Bu Guru Yola.
Alhamdulillah kita masih bisa kumpul, Neng.
Itu kasian Om Idoi.
Tante Atem gak pulang.
Kasian ya, Pak.
Tahun kemarin Tante Atom pulangnya setelah Lebaran.
Teh kamu diem saja nya.
Pura pura tidak tahu aja.
Kasian Jennifer kalau dikasih tahu.
Kamu teh semalam sahur nggak?
Saya teh kesiangan.
Sama, saya juga ketiduran.
Pas bangun teh udah sholat subuh.
Puasa hari ini.
Nggak tahu, Rod.
Saya teh udah mulai kunang-kunang.
Wajah kalian tidak pernah ada senyum.
Kita teh nggak sahur, Pak Ustadz RW.
Saya juga sering tidak sahur.
Aming ke mana, Ming?
Masih mengejar pelaku pembuang bayi, Pak Ustadz RW.
Apalagi yang mau.
Selidiki Aming.
Pihak kepolisian dan kelurahan.
Sedang berusaha mencari.
Antar saya ke balai desa.
Saya mau lihat acara bazar sembako.
Kamu jangan macem-macem.
Jaga kantor ini dengan baik.
Ketupat, doi, ketupat.
Kamu udah ngerebus ketupat atau belum?
Kamu mah emosian, Ceng, sekarang.
Kebiasaan kalau nggak ada Kang Dadang.
Saya teh bukan marah.
Gak jadi deh.
Nggak jadi apa, Ceng?
Gak jadi nanya, Doi. Ya ampun, Doi. Pusing saya ngomong sama kamu, Doi.
Diem dieman aja deh.
Datang-datang cembetut.
Beban berat, pikiran kacau.
Kamu gak langsung ke balai desa aja tukerin kupon bazar kamu?
Gak usah bingung atuh Kang Dadang.
Langsung ke balai desa aja ditukerin kuponnya.
Saya kan dulu juga pernah dapat di Cibarengkok.
Doi, justru dia lagi bingung.
Satu orang cuma boleh tuker satu kupon.
Emang ada perubahan, Ceng?
Emang setiap orang dapat berapa kupon?
Berarti sama dong kayak dulu.
Ikut ya, Doi.
Jangan mau, Doi.
Ke mana Kang Dadang?
Paling juga diajak ke balai desa, Doi.
Beneran, Kang Dadang?
Sekarang kan bulan Ramadan ya.
Pahalanya mah gede.
Jangan mau, Doi, dosa, Doi, beneran dosa.
Itu kupon harusnya untuk jatah.
Kamu mau nanti di akhirat didatengin orang-orang nggak mampu?
Kembalikan kupon saya.
Nggak mau Kang Dadang.
Mau untung malah puyeng.
Untung kamu gak mau, Doi.
Di akhirat sama orang-orang gak mampu.
Kembalikan kupon saya.
Kembalikan kupon saya.
Amit jangan sampai, Ceng.
Waalaikumsalam, Bu Dokter.
Alhamdulillah enggak, Bu Dokter.
Boleh saya periksa sebentar, Ci, dede bayinya?
Boleh, Bu Dokter.
Kita periksanya di kamar aja ya, Bu.
Mari, Bu Dokter.